Fenomena pengobatan tradisional yang dilakukan Ida Dayak menyorot perhatian publik belakangan ini.
Lalu bagaimana Kementerian Kesehatan RI melihat fenomena ini?
Saya sudah terhubung bersama dengan Muhammad Syahril.
Juru bicara Kementerian Kesehatan RI. Selamat sore Pak Syahril, salam sehat.
Ya, selamat sore, salam sehat.
Ya, kita tahu Bu Siti Nadia sudah berbicara di publik.
Kalau dari pihak Anda seperti apa pandangan Kemenkes tepatnya?
Terhadap fenomena pengobatan alternatif di Cilodong Depok ini?
Ya, terima kasih. Jadi pengobatan tradisional ini sebetulnya memang sudah diatur dalam
Peraturan Menteri Kesehatan ya, yang dikeluarkan tahun.
2014 ya, di mana pengobatan tradisional ini bagian dari pelengkap pengobatan-pengobatan modern yang ada.
Karena warisan dari negara kita ini memang banyak sekali loh.
Apa namanya, keterampilan mungkin obat-obatan herbal yang dapat dipakai untuk pengobatan tradisional.
Ini mencuat, ramai dibicarakan, viral.
Karena sangat sangat atraktif ya.
Yang kita tonton seperti halnya Ibu Ida Dayak.
Dulu pernah kita ada yang namanya Ponari ya.
Ingat ya, Kodaru tahun 2000-an yang lalu.
Di mana begitu fenomena ini menjadi viral di seluruh Indonesia, bahkan dunia.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Diki tadi, fenomena juga terjadi di negara yang lain ya.
Artinya pengobatan tradisional itu memang ada tempatnya ya.
Perlu diatur agar pengobatan itu mendapatkan satu izin, yang kedua pengawasan.
Sehingga tidak merugikan masyarakat.
Baik, artinya dokter, posisi dari pengobatan alternatif.
Kalau kita ambil contoh di Cilodong itu, Ida Dayak.
Sudah standar dari Kemenkes kah atau bagaimana sejauh ini dari pembinaan yang sudah diberikan oleh Dinkes setempat?
Nah, untuk yang dilakukan oleh Ibu Ida Dayak, itu kita
Belum mendapatkan data apakah sudah mendapatkan perizinan atau belum.
Hanya saja dengan kasus ini menjadi kewajiban Kementerian Kesehatan maupun Dinas Kesehatan.
Untuk melakukan satu pengawasan, yang kedua penertiban.
Agar apa yang dilakukan ini betul betul aman bagi masyarakat.
Dan efek samping atau dampak dari pengobatan ini tidak menjadi besar bagi masyarakat yang lain.
Contoh, seperti kemarin kan terjadi.
Antrian bludak orang berjubel-jubel sehingga akan berdampak kepada masalah baru.
Di mana terjadi penyakit-penyakit baru karena berdesak-desakan itu.
Bahkan bisa menyebabkan kematian kan gitu kan.
Baik, kalau mengacu kepada statement Panglima TNI,
Dr. Syahril yang menyatakan suara soal Kostrad fasilitas Ida Dayak di Cilodong.
Regulasinya sudah diatur di Permenkes.
Jadi Permenkes itu sudah mengatur pengobatan-pengobatan tradisional.
Itu ada.
Tiga klasifikasi, apakah dalam bentuk keterampilan.
Ada orang punya keterampilan khusus yang bisa mengobati.
Ada yang berupa obat-obatan herbal dan kemudian juga ramuan.
Ya, yang semuanya itu mendapatkan perizinan dari Kementerian Kesehatan.
Untuk dilakukan atau diberikan kepada masyarakat.
Tetapi semua yang melakukan pengobatan tradisional.
Yang memberikan pelayanan publik juga harus terdaftar ya.
Yang kemudian harus mendapatkan pengawasan dari
Dinas Kesehatan setempat.
Baik, kalau kita melihat fenomena pengobatan alternatif ini.
Tidak terjadi hanya di Indonesia, tapi di negara berkembang lainnya.
Termasuk negara maju ya, Dr. Syahril.
Tapi kalau khusus di Indonesia gambarannya seperti apa?
Apakah benar data menyebutkan minimnya fasilitas kesehatan?
Sehingga timbul kepercayaan publik.
Hanya berobat ke pengobatan tradisional saja atau alternatif?
Sebetulnya bukan itu ya. Jadi kenapa?
Masyarakat kita memilih pengobatan-pengobatan tradisional.
Itu karena satu mungkin mudah ya.
Yang kemudian murah.
Yang kemudian mereka tidak ingin berantri panjang atau berbirokrasi panjang.
Nah, tentu saja itu menjadi pilihan bagi masyarakat ya.
Tentu saja juga satu lagi adalah masyarakat yang datang ke situ.
Karena sudah mungkin sudah berkeliling ke mana-mana.
Tidak mendapatkan kesembuhan.
Nah, mereka berharap dengan pengobatan yang kemarin.
Yang ditampilkan sangat atraktif.
Ini menjadi suatu pilihan opsi bagi mereka untuk mencoba.
Nah, untuk pengobatan tradisional secara nasional.
Memang ada tempat yang tadi ya.
Ada yang itu pijat ya.
Massage ya Pak ya, spa gitu ya.
Kemudian ada ramuan-ramuan jamu gitu ya.
Kemudian ada juga obat-obat herbal yang memang sudah mendapatkan suatu perizinan.
Yang diatur dalam peraturan Menteri Kesehatan.
Baik, kalau dalam ilmu medis ya dokter ya,
Ada pola dasar yang dilakukan sebelum mengecek pasien.
Untuk trauma tulang misalnya, dokter.
Harus dilakukan pemeriksaan fisik.
Kalau dari pandangan Menkes terhadap Ida Dayak ini,
Apakah sudah dilakukan pemeriksaan fisik sebelum ia melakukan ritual?
Nah, ini masalahnya tidak bisa diketemukan, Mas. Ya.
Karena dari dasar yang berbeda ya.
Jadi memang kita saat ini menganut satu bagaimana pengobatan dari.
Apa namanya, negara barat.
Dengan suatu standar-standar yang sudah ada berdasarkan evidence base ya.
Berdasarkan bukti penelitian-penelitian ya.
Memang ada urutan-urutan kalau dokter ya, ditanya dulu ya.
Kemudian bagaimana riwayat penyakitnya, sejarahnya, kemudian.
Pernah minum obat apa, dan seterusnya.
Kemudian perlu dilakukan pemeriksaan penunjang.
Nggak seperti radiologi gitu ya, dan seterusnya.
Nah, dasar-dasar itulah yang dipakai oleh kita, dokter.
Di fasilitas pelayanan kesehatan untuk menegakkan diagnosis.
Apakah pasien ini berdaya patah tulang tadi ya.
Apakah cukup dilakukan pemasangan gips ya, gips ya.
Atau perlu dilakukan operasi.
Inilah yang menentukan dokter ortopedi.
Yang akan menentukan apakah pasien ini dilakukan operasi atau tidak.
Nah, sementara kalau di Dadaya ini kan tradisional ya.
Mereka tidak memakai urutan urutan yang seperti kita sampaikan tadi.
Tapi mereka sesuai dengan tadi.
Mereka punya keterampilan, keahlian yang menurut ya ilmu mereka begitu.
Hanya saja kita perlu mengawasi.
Apakah ini membahayakan, ya, apa yang dia lakukan.
Contoh ya, membahayakan, oh malah diputar-putar bisa makin patah.
Pakai perpu gitu ya.
Maka harus pengawasan.
Atau obat yang diberikan oleh pengobat tradisional.
Atau kata tadi, ini mengandung zat apa?
Harus terdaftar supaya bisa dijamin keamanan dan keselamatan bagi pasien.
Yang minum obat tersebut.
Tentunya pemirsa di rumah, dokter penasaran dengan pengobatan Ida Dayak ini.
Pikir-pikir datang tidak ya ke Cilodong untuk bertemu dengan Hidayat untuk berobat.
Adakah himbauan khusus dari pihak Anda agar ke depannya lebih teliti dalam berobat?
Khususnya dalam pengobatan tradisional, dokter.
Jadi pengobatan tradisional memang ada tempatnya di Indonesia ini.
Dan diatur dalam Permenkes.
Nah, di situ sudah mengatur bagaimana keterampilan seseorang yang melayani pengobatan, ramuan dan obat yang diberikan.
Nah, itu semua harus terdaftar.
Sehingga masyarakat diharapkan untuk melihat itu.
Apakah pengobatan tradisional ini terdaftar nggak?
Diawasi nggak oleh dinas kesehatan?
Obat-obat yang diberikan itu sudah mendapatkan lisensi atau pengawasan atau tidak.
Nah, tentu saja kita mempunyai suatu standar yang ada di dalam pelayanan kesehatan.
Yaitu ada di puskesmas, rumah sakit, dan juga dapat diberikan ruang oleh masyarakat untuk memeriksakan dan pengobatan lebih lanjut.
Baik, terima kasih atas pandangan Anda sore ini bersama kami di Newsroom.
Ada Dr. Muhammad Syahril dari Kementerian Kesehatan selaku juru bicara.
Terima kasih, selamat sore, salam sehat.
Selamat sore. Selamat sore.